Pandemi COVID-19 menjadi peluang bisnis baru bagi Cecep Famias.
Sebelumnya Cecep membuka bisnis jasa printing digital dan pembuatan souvenir.
Seperti gantungan kunci dan pin.
Namun sejak pandemi COVID-19, usaha yang digelutinya terkena dampak dan terpaksa berhenti.
Namun Cecep tidak kehabisan akal.
Ia kemudian beralih memproduksi masker dengan bahan scuba.
Memanfaatkan peralatan usaha digital printing miliknya,
Cecep membuat masker bergambar karakter.
Kalau untuk awal produksi saya sekitar 3 minggu itu.
Kalau untuk jumlahnya saya lupa.
Kalau transaksi ya lumayan lah.
Untuk satu digit saya dapat lagi.
1 M lah, Mas.
Jual ini aja.
Kalau dalam sehari bisa bikin berapa tuh?
Kalau dulu sih sebenarnya bisa produksi sampai 1.000 atau 1.500 lusin juga saya bisa.
Per hari, betul.
Masker pada Maret lalu, sudah ratusan desain masker yang dibuat.
Mulai dari karakter aktor Hollywood seperti Robert Downey Jr.
Hingga tokoh publik seperti Ridwan Kamil dan Anies Baswedan.
Saat ini Cecep rata-rata memproduksi 100 sampai 500 lusin masker bergambar.
Proses pembuatannya sendiri memakan waktu 1 hingga 3 hari.
Tergantung banyaknya pesanan.
Pembeli mengaku gambar yang unik menjadi daya tarik tersendiri dari masker tersebut.
Yang bikin unik sebenarnya kalau apa?
Dari barang semua umum.
Tapi dari kelebihan di sini kualitas lebih bagus.
Gambarnya bisa custom.
Beda, kalau yang di tempat lain cukup lama sih, kalau di sini mah sebentar.
Proses pembuatannya pun cukup sederhana.
Desain yang sudah dibuat dicetak dengan menggunakan kertas khusus.
Setelah selesai, hasil cetakan tersebut ditempel pada masker.
dengan menggunakan mesin press.
Terakhir, hasil cetakan dipotong dengan menggunakan mesin potong laser.
Membentuk pola masker.
Langsung aja kita coba ya.
Ternyata muat di saya dan nyaman digunakan.
Dan yang unik, ini saya menggunakan masker scuba dengan motif mulut.
Dan Anda juga bisa membuat masker, jadi tidak terkesan membosankan.
Karena gambarnya bisa di custom sesuai dengan keinginan Anda.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung.